Perang di Ukraina membuat situasi geopolitik semakin tidak menentu.
Khususnya di Eropa dan negara negara maju mengalami krisis.
Khususnya krisis energi dan juga krisis ekonomi.
Termasuk salah satunya adalah krisis pangan.
Akibat harga pupuk ataupun fertilizer semakin meningkat.
Nah, tentu saja ini merupakan peluang bagi negara Indonesia yang memproduksi pupuk.
Kita bisa melakukan ekspansi dan kita juga bisa melakukan ekspor.
Kepada negara-negara yang membutuhkan pupuk.
Insight with Desi Anwar kali ini berada di Bontang di Kalimantan Timur.
Khususnya di lokasi perusahaan Pupuk Kaltim.
Nah, Pupuk Kaltim ini merupakan salah satu perusahaan produsen pupuk terbesar.
Bukan saja di Indonesia.
Tapi di Asia Tenggara.
Apa apa saja strategi bagi perusahaan ini untuk menangkap peluang yang diciptakan oleh situasi global saat ini?
Insight akan membahasnya.
Saat ini, dunia sedang dilanda berbagai krisis.
Selain resesi global, krisis pangan dan energi juga jadi sorotan.
Semua negara berlomba mengamankan kondisi dalam negerinya.
Di tengah kondisi yang tidak menentu, Pupuk Kaltim justru mampu menangkap peluang pasar dari konflik yang terjadi.
Antara Rusia dan negara-negara Barat.
Perang yang terjadi membuat negara negara penghasil gas kesulitan memenuhi kebutuhan.
Market share inilah yang kemudian dipenuhi Pupuk Kaltim.
Pupuk Kaltim secara konsisten mampu menjaga produktivitas perusahaan.
Melalui berbagai strategi.
Hasilnya, sepanjang 2020.
Pupuk Kaltim berhasil mengakselerasi laju pertumbuhan perusahaan.
Dan mempertahankan kinerja keuangan yang sangat baik.
Dengan peningkatan laba yang sangat signifikan.
Upaya ini dilakukan sambil tetap mempertahankan mandat produksi.
Dan distribusi pupuk untuk kebutuhan pertanian Indonesia.
Sekaligus mewujudkan rencana hilirisasi industri petrokimia tanah air.
Demi ketahanan energi.
Hal ini menjadi sebuah pencapaian tersendiri bagi perusahaan.
Mengingat kondisi ekonomi yang belum pulih pasca pandemi.
Tantangan industri global yang memengaruhi harga bahan baku.
Komoditas, serapan pasar, hingga distribusi pupuk.
Pupuk Kaltim pun tengah menggenjot proses transformasi.
Menuju industri hijau dengan berbagai pendekatan efisiensi.
Penggunaan energi, digitalisasi, dan dekarbonisasi.
Insight with Desi Anwar saat ini berada di lokasi PT Pupuk Kaltim.
Persisnya di Bontang, Kalimantan Timur.
Dan saya sudah ditemani oleh Direktur Utama dari PT Pupuk Kaltim,
Pak Rahmat Pribadi. Halo Pak Rahmat, apa
Mbak Desi, baik, sehat.
Desi sehat.
Sehat, alhamdulillah sehat.
Dan ini penting menjaga kesehatan karena COVID masih ada di antara kita.
Dan terus terang ini untuk pertama kalinya saya berada di sini.
Dan untuk melihat secara langsung ya.
Ini adalah salah satu bisa dikatakan mungkin terbesar ya.
Pabrik pupuk di Indonesia dan juga di Asia Tenggara.
Pak Rahmat, ini kita full APD memang SOP begini.
Kalau kita di wilayah pabrik, kita harus menggunakan APD lengkap.
Karena itu prosedur keselamatan.
Nah, di perusahaan seperti Pupuk Kaltim yang mengelola.
Kalau safety nggak dijaga berbahaya.
Oke, mungkin bisa cerita ya.
Karena kita sekarang berada ini ada laut, ada kapal, ada pabrik.
Mungkin apa yang kita lihat di sini?
Dan ada berapa pabriknya dan apa sih sebenarnya yang diproduksi di sini?
Jadi senang sekali nih Mbak Desi bisa ke sini pertama kali ke Bontang.
Dan banyak orang yang tidak tahu apa yang ada di Bontang.
Padahal di Bontang ini ada satu perusahaan kelas dunia.
Dan ini terbesar di Asia Tenggara.
Kalau di Asia Pasifik kita masuk dalam top.
Jadi ini perusahaan yang sangat besar sekali.
Kita Pupuk Kaltim ini memproduksi amonia, memproduksi urea.
Dan juga pupuk NPK.
Dan 3 pabrik NPK.
Seberapa luas ini kawasannya?
Kawasan pabriknya ini 500 hektar.
Kita sekarang berada di pelabuhan.
Kita punya 7 pelabuhan dan ini one of the largest.
Panjang pelabuhan ini 300 meter.
Dalamnya ini 12,5 meter.
Jadi kapal bisa mungkin sampai 50-60 ribu ton bisa sandar.
Kebetulan ini sedang ada sandar kapal.
Kapal ini akan menuju ke Amerika Selatan.
Berada di Bontang karena Bontang.
Karena lokasinya betul-betul ya.
Berhadapan langsung dengan.
Selat Malaka dan itu membuka jalur perdagangan.
Jadi secara lokasi bagus.
Kemudian pelabuhan kita juga, ini pelabuhan pertama.
Yang mendapat Green Port Award. Green Port.
Award ya. Jadi semua sudah sesuai dengan ini kaidah lingkungan hidup ya. Betul.
Pak Rahmat, ini kan sebenarnya perusahaan yang sudah didirikan.

77. Ya, mungkin kalau kita flashback dari 40 tahun yang lalu sampai sekarang ini.
Lebih dari 40 tahun yang lalu.
Apa kira-kira evolusi secara singkat?
Dan kapan kita sudah mulai istilahnya menjadi eksportir ke seluruh dunia?
Dan menjadi yang terbesar itu.
Ya, ini kan tumbuh terus.
Pabrik terakhir itu dibangun dan mulai beroperasi di tahun 2000.
Tapi evolusinya memang masih berfokus pada amonia dan urea.
Itu main ya?
Karena itu memanfaatkan gas alam yang ada di Kalimantan Timur yang cukup melimpah.
Nah, memang untuk ke depan kita akan menggunakan basis pertumbuhan yang sudah 45 tahun ini.
Itu akan kita gunakan sebagai pijakan untuk melangkah lebih maju lagi.
Tentu kita akan go beyond apa yang kita sudah miliki sekarang.
Tapi apa yang sudah dilakukan oleh pendiri.
Menjadikan Pupuk Kaltim menjadi perusahaan yang terbesar.
Dan yang lebih hebat lagi, menjadi perusahaan yang paling efisien.
Jadi ini perusahaan amonia dan urea kita ini efisiensi kalau di Indonesia ini yang tertinggi, yang terbaik.
Jadi ini sebuah fondasi-fondasi yang.
Penting untuk menjaga competitiveness lah.
Kalau dari segi produksi sudah berapa kira-kira, apakah ada peningkatan dari tahun ke tahun dan
Terakhir ini berapa dari amoniaknya, berapa ton per tahun, dari NPK-nya dan ureanya?
Sekarang kita ini sudah produksinya untuk amonia 2,7 juta ton dan untuk urea 3,4 juta ton.
Untuk NPK 300 ribu ton.
Jadi urea masih yang paling ini ya fokus dari PT Pupuk.
Amonia dan urea masih jadi fokus.
Setup di industri di Indonesia sepertinya dulu oleh pemerintah itu dibagi.
Ada yang fokus pada minyak, ada yang fokus pada gas alam.
Nah, Pupuk Kaltim adalah industri yang berbasis gas alam.
Industri petrokimia berbasis gas alam.
Jadi memang gas alam ya turunannya yang istilahnya itu upstream chemicalnya itu salah satunya amonia.
Jadi itulah yang main product kita.
Nah, ini berapa persen yang untuk
Keperluan domestik dan berapa persen sekarang yang diekspor, Pak Rahmat?
Tapi untuk domestik kita punya sister company juga yang berada di tempat-tempat lumbung-lumbung pangan.
Jadi mereka memang lebih banyak domestiknya.
Setelah kebutuhan domestik itu terpenuhi, baru kita ekspor.
Sekarang untuk Pupuk Kaltim ini 50-50.
Ya, 50% kita ekspor, 50% untuk domestik.
Domestiknya ada yang subsidi dan non subsidi.
Ini kapal ini Nong Lila ini sampai ke Amerika.
Amerika Selatan ini akan ke Argentina.
Ini kapal 20 ribu ton.
Jadi Membawa urea granul. membawa apa?
Jadi seperti saya sampaikan, kapal yang double or triple of this size pun bisa sandar di sini.
Itu memberikan keuntungan kompetitif.
Karena semakin besar kapal kan cost of freight-nya jadi semakin jauh. Ya, dan juga semakin jauh kan
Ada berapa jumlah kapal yang seperti Nong Liu?
Jadi kalau ini kapal dari pembeli.
Jadi most of our sales itu dalam basis FOB.
Jadi kita akan terima di sini. Ya.
FOB artinya sampai di sandar di pelabuhan kita.
Nah, tapi punya pelabuhan seperti ini.
Kita cerita masalah COVID dan seterusnya ya.
Itulah yang memberikan leading edge.
Karena kita jadi di belahan dunia yang sedang kesulitan pun kita bisa pasok.
Ini saya rasa perlu ini kita explore lebih lanjut lagi.
Karena kalau kita lihat sekarang.
Bukan saja kita baru keluar dari COVID, tapi sudah masuk ke dalam situasi tidak menentu dari segi geopolitik ya.
Ada krisis di Ukraina, ada krisis energi dan lain sebagainya.
Tapi berapa jumlah negara yang menjadi tujuan ekspor dari pupuk Kaltim ini?
Dan terakhir ini paling banyak ke mana saja?
Kalau main export kita memang masih di Asia.
Jadi India, China, Southeast Asia itu masih jadi fokus.
Tapi yang start to grow market itu di Amerika.
Amerika Selatan, mulai Meksiko sampai Argentina.
Jadi mulai dari selatan yang paling utara Meksiko sampai selatan yang paling selatan.
Dan Australia pun kita juga mulai menambah market share kita di sana.
Karena seperti tadi sampaikan ada supply disruption kan.
Ada supply shock dan seterusnya.
Yang di situlah kita pastikan kita bisa masuk kepada pasar-pasar baru.
Tapi kembali lagi, kami ini punya tiga competitive advantage.
Satu tadi lokasi, kedua pelabuhan.
Yang ketiga memang pabriknya ini sangat efisien.
Everybody pasti perusahaan yang bergerak di bidang komoditi itu mau nggak mau akan terpengaruh dengan harga pasar.
Iya, dan kalau harganya terlalu fluktuatif.
Nah, ini kan bisa sesuatu yang bagus, tapi bisa juga sesuatu yang merugikan.
Jadi kuncinya efisiensi.
Kalau kita punya efisiensi tinggi, naik turun itu tidak terlalu pengaruh. tidak terlalu Mempengaruhi ya.
Rahmat, kita mungkin pindah lagi.
Saya ingin sekali melihat ini bagaimana sebuah perusahaan yang begitu besar.
Dan ini menurut saya ini kalau kita lihat dari segi industri ini sangat strategis ya.
Apalagi dengan apa yang terjadi di dunia saat ini.
Ada krisis energi, orang itu justru mencari ya gas, mencari minyak.
Dan mencari tentu saja di mana mereka bisa mendapatkan pupuk.
Karena ini berkaitan dengan kepentingan pangan.
Kalau tidak sekarang dihadapi oleh krisis pangan.
Nah, bagaimana seorang direktur utama yang relatif baru ya bisa menangkap peluang itu?
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Yang patut kita banggakan di Pupuk Kaltim ini track record safety-nya.
Kalau kejadian perusahaan pabrik tentu pernah ya, karena 45 tahun tidak mungkin.
Selama 45 tahun tidak terjadi kesulitan di pabrik.
Tapi fatality itu kita jaga dengan cukup baik.
Masih bersama Insight with Desi Anwar kali ini dari Bontang, Kalimantan.
Saya sudah ditemani oleh Direktur Utama dari PT Pupuk Kaltim.
Tadi kita sudah lumayan ya, cukup banyak belajar mengenai PT Pupuk Kaltim.
Ini yang katanya bukan saja terbesar di Indonesia tapi di Asia Tenggara, tapi juga paling efisien.
Ini adalah salah satu kunci kenapa sampai saat ini sudah lebih dari 40 tahun, 45 tahun ya sekarang.
Semakin sukses lah istilahnya.
Nah, Pak Rahmat, kita bisa cerita sedikit di mana kita sekarang berada.
Dan apa sekarang yang sedang berlanjut persisnya?
Kalau tadi kita di luar, di pelabuhan ini di control room yang mengendalikan pabrik amonia dan urea.
Jadi semuanya ini pabrik bisa dikendalikan di sini untuk pengoperasiannya.
Membutuhkan banyak sekali.
Prosesnya itu cukup rumit lah.
Tapi sebelum ada ini bagaimana mereka melakukan control?
Ada control room, tetapi tidak.
Kalau ini kan digital.
Zaman dulu itu analog.
Jadi analog nggak pakai komputer gitu.
Jadi banyak sekali panel-panel yang mereka harus lihat satu persatu pakai jarum gitu ya.
Kalau sekarang ini sudah digital sehingga memudahkan.
Jadi ini adalah.
Panel-panel yang mengelola pabrik amonia, urea, kemudian utility-nya.
Pak Rahmat, ini kan kita orang awam ya.
Tidak paham sebenarnya proses bagaimana ya pupuk itu diproduksi.
Dan saya lihat ini wah begitu besar besar ininya peralatannya dan pabriknya juga bentuknya.
Kalau cerita dari proses dari awal sampai akhir.
Sampai akhirnya kita lihat ada kapal yang mendistribusikan, bagaimana?
Jadi ini pabrik petrokimia berbasis gas alam.
Bahan bakunya adalah gas alam.
Gas alam di Kalimantan Timur tentu banyak di sekitar.
Southern part of Kalimantan Timur.
Kemudian dipipakan sekian kilometer menuju ke pabrik ini.
Di pabrik ini masuk ke feed.
Bahan baku untuk amonia.
Diproses dari gas menjadi amonia yang bentuknya itu cair.
Nah, setelah dari amonia, amonia ini turunannya banyak.
Bisa dibikin macam-macam.
Salah satu yang kita produksi adalah urea.
Nah, dari amonia kemudian diproses jadi urea yang bentuknya padat.
Kalau dalam proses ini kira kira poin atau titik lemah atau yang bisa menimbulkan bahaya.
Karena ini kan saya lihat safety harus betul-betul dijaga.
Apa tantangannya dan apakah pernah terjadi mungkin ada kecelakaan dan lain sebagainya?
Yang kita di setiap proses itu punya resiko safety yang berbeda-beda.
Tapi semuanya punya risiko.
Cuman yang patut kita banggakan di Pupuk Kaltim ini track record safety-nya.
Kalau kejadian perusahaan pabrik tentu pernah ya.
Karena 45 tahun tidak mungkin.
Selama 45 tahun tidak terjadi kesulitan di pabrik.
Tapi fatality itu kita jaga dengan cukup baik.
Jadi ini kan berarti harus ada ya pengelolaan SDM yang harus betul-betul profesional.
Sekarang ada berapa kalau di total paling tidak di Bontang ini?
Untuk Pupuk Kaltim sekitar 1.000.
Dan semuanya tinggal di yang rata-rata.
Ya, hampir semua di sini.
Kecuali yang mendukung fungsi fungsi pemasaran.
Nah, rata-rata terbesar apa karyawan di sini?
Terbesar adalah pabrik.
Karena memang pabrik itu adalah intinya ya, intinya.
Jadi terbesar yang bekerja di pabrik dan supporting tentunya.
Nah, kalau dari segi background rata-rata ini saya lihat ini banyak anak-anak muda.
Perempuannya ini belum kelihatan ini.
Kalau di control room di pabrik.
Itu hampir semua backgroundnya teknik.
Ada yang lulusan mulai dari SMA yang kita train sampai ke diploma.
Kemudian tentunya ada engineer.
Jadi kalau komposisi yang ber-background engineer tentu lebih mendominasi lah di pabrik seperti ini.
Kemudian tentu ada yang supporting macam-macam.
Ada yang dari sarjana ekonomi, akuntansi, pertanian.
Dan macam-macam mendukung operasional dari pabrik ini.
Tapi dominasinya engineer.
Iya, dan saya lihat ini kalau kontribusi dari sebuah perusahaan sebesar ini dan begitu lama di Bontang ini juga sangat cukup besar ya.
Jadi perekonomian ini sangat dibantu oleh kehadiran perusahaan seperti Pupuk Kaltim ini ya selama.
Filosofi kami adalah di mana pun perusahaan berada itu harus bisa memberikan manfaat dan berkah.
Tidak hanya kepada karyawan dan keluarganya, tapi juga kepada masyarakat lingkungan sekitarnya termasuk environment.
Karena kita nggak bisa lagi bekerja dalam vacuum chamber yang sesuka suka kita.
Dan tuntutan perusahaan hari ini tidak hanya dituntut to be more productive and more profitable.
Iya, sekarang ada ESG ya.
Ada environment di situ, ada social, tapi ada juga good governance yang diterapkan.
Nah, itu tantangan yang cukup besar dan Pupuk Kaltim kami saya rasa cukup advance di bidang itu.
Kami menempatkan atau memposisikan diri sebagai pelopor transformasi hijau di industri petrokimia di Indonesia.
Karena ini komitmen pemerintah 2016.
Kalau nggak direncanakan dengan baik, 2060 itu just round the corner.
sebentar lagi dua ribu enam puluh
Jadi harusnya mulai dari sekarang.
mulai dari sekarang
Apalagi kalau kita ini melihat Indonesia saat ini kan kita masih sangat tergantung pada batu bara untuk listrik kita ya.
Untuk pembangkit pembangkit kita.
Ini bagaimana di Pupuk Kaltim sendiri?
Harusnya sudah untuk zero emission ini sudah mulai dari kemarin-kemarin.
Ya, memang kita sudah mulai.
Sudah juga ada kan Perpres 98 tahun 2021 yang menetapkan target-target untuk istilahnya offset karbon.
Nah, kita juga mengikuti itu.
Sampai 2030 kita mentargetkan kita bisa mengoffset sebesar sepertiga dari karbon emisi kita.
Nah, caranya bagaimana?
Banyak nih caranya.
Yang pertama, tentu kita mencoba merubah sumber-sumber yang tadinya intensitas karbonnya tinggi menjadi low carbon intensity atau renewable.
Contohnya untuk kebutuhan listrik di perkantoran kami sudah menggunakan solar.
Berapa persen itu?
Sepertiga dari kebutuhan.
Dan ini sekarang sudah diterapkan? Sudah, sudah diterapkan.
Untuk kebutuhan kantor sudah menggunakan PLTS.
Kemudian kita juga merubah kendaraan kendaraan menjadi secara gradual ke arah kendaraan listrik.
Nah, berikutnya kita juga menerapkan konsep circular economy.
Bagaimana karbon yang terbuang itu bisa kita olah menjadi bahan baku untuk produk selanjutnya.
Nah, ini kita akan mengembangkan pabrik soda as yang menggunakan CO2 cukup besar.
Soda as itu bahan untuk kaca.
Nah, yang ketiga, yang ini akan kita lakukan secara signifikan itu kita launching yang namanya community forest atau bahasa Indonesia nya hutan komunitas.
Komunitas ini kita akan menanam sebanyak 10 juta pohon.
Jadi kita akan melakukan carbon sequestration.
Apa yang ditanam? Nah, ini jadi penting.
Karena kita bisa saja menanam pohon-pohon yang menyerap karbon seperti misalnya apa namanya mangrove atau yang lainnya.
Ya, of course itu juga kita tanam.
Tapi sebagian besar dari 10 juta pohon yang akan kita tanam hingga tahun 2030 itu adalah pohon-pohon yang bisa hasilnya dimanfaatkan.
Oleh masyarakat. Jadi kita Jadi ada nilai tambahnya, ada nilai ekonomisnya untuk.
Kita mendidik masyarakat, kita bantu mereka bibit, kita bantu mereka perawatannya dengan komitmen mereka akan merawat pohon ini, tidak menebang selama periode tertentu.
Benefit buat mereka buahnya boleh diambil.
Dan ini kan jadi win-win. Kita mendapat carbon certificate-nya, mendapat apa yang kita perlukan untuk menuju.
Net zero, sementara masyarakat mendapatkan Nilai tambahnya. ada nilai tambahnya.
Sekarang kalau di Eropa memproduksi amonia tidak hanya harganya mahal, belum tentu available karena gasnya kan nggak ada.
Kita makanya sekarang kita bisa mengekspor bahkan sampai ke Amerika Selatan yang dulu tidak pernah terbayangkan bisa mengekspor sampai sana.
Karena di sana ada Amerika.
Kemudian ada tentunya dari ada Rusia, kemudian ada juga dari Middle East yang bisa jualan ke sana.
Pak Rahmat, kalau kita lihat ini kan sejak Kalimantan ya.
Dulu saya ini bayangkan ini pasti kan hutan ya.
Dan sekarang masih banyak ini sangat hijau, tapi ya memang kehadiran manusia, pabrik itu dengan segala macam benefitnya kan pasti banyak konsekuensinya juga.
Mungkin yang pertama ya tadi produksi karbonnya rata rata di mana, karena penting karena climate change atau perubahan iklim harus jadi fokus kita.
Tapi juga limbah dan lain sebagainya itu bagaimana selama ini di.
Dikelola dan apakah memang dari awal itu sudah memperhatikan aspek aspek lingkungan?
Karena kita, apalagi kita di pinggir laut, tentu di situ ada biotanya, ada semua yang harus kita jaga.
Menurut saya ini sangat penting ya.
Ya, kita salah satu indikator dari pengelolaan lingkungan kita itu pemerintah punya satu program namanya Proper.
Nah, Pupuk Kaltim ini mendapat predikat yang tertinggi.
Proper emas sudah 5 tahun berturut-turut.
Artinya pengelolaan lingkungan kita ini sangat baik.
Kita tidak jauh dari pelabuhan kita itu ada satu unit usaha masyarakat yang dulu kita topang, itu dia mengembangkan perikanan lobster dan kerapu.
Nggak jauh, mungkin sekitar 2 atau 3 mil laut dari pelabuhan kita.
Nah, kalau ikan.
Ikan ikan itu kan ikan ikan yang sensitif dengan limbah.
Itu bisa tumbuh dengan baik, bisa berkembang dengan baik, bisa dijual ke Jakarta atau bahkan mungkin ekspor.
Artinya lingkungan kita terjaga dengan baik.
Itu salah satu indikator yang kita tempatkan di situ.
Kita juga membuat konservasi terumbu karang yang tidak jauh dari pelabuhan.
Kalau karang itu bisa tumbuh.
Artinya juga laut itu sehat.
Nah, apa pun yang kita lakukan dalam upaya upaya konservasi itu, kita selalu melibatkan masyarakat.
Seperti konservasi terumbu karang ini ada 50 nelayan yang kita didik.
Di antaranya sudah mendapatkan sertifikasi selam.
Kita bantu sehingga mereka bisa menyelam memastikan terumbu karang itu hidup dengan baik.
Yang tadi juga yang apa?
Keramba Jaring Apung yang dekat dengan sini itu juga kita bantu.
Awalnya kemudian dia bisa tumbuh menjadi sebuah unit usaha yang mandiri.
Jadi di Pupuk Kaltim ini kami menalikan semua itu yang pada akhirnya semuanya bisa terangkum di dalam satu program yang sama.
Dalam program tanggung jawab sosial kami.
Kami mempunyai program yang namanya PKT Proaktif.
Menjadi orang yang sadar dengan lingkungan itu baik.
Tapi menjadi proaktif itu sangat baik.
Jadi sebelum orang datang ke kita dengan kesulitan mereka.
Kita mesti sudah bisa mengantisipasi kesulitannya apa.
Nah, itu mengajarkan kepada kita untuk bisa melihat akar permasalahannya.
Dan itu kita tangani di akarnya.
Jangan sampai ini perusahaan menimbulkan masalah itu.
Justru harus menjadi membawa benefit ya, bukan saja pada sekitarnya.
Tapi pada hal ini seluruh Indonesia juga harus menjadi mendapatkanlah manfaatnya.
Dan Pak Rahmat, saya lihat kalau ini semua harus ada passion ya dari seorang pemimpinnya.
Misalnya kalau ya bisa saja seorang pemimpinnya lebih fokus pada target untuk memproduksi sekian, mengekspor sekian dan lain sebagainya.
Nah, leadership ini kunci ya.
Apalagi ini sebuah perusahaan yang sifatnya.
Pak Rahmat baru menjadi CEO sekarang 2 tahun ya.
Lebih sedikit dari 2 tahun.
Termasuk ketika pada zaman COVID.
Nah, itu kan merupakan tantangan sendiri.
Dan kemudian kita melihat sekarang dengan adanya konflik di Eropa.
Perang Ukraina dan lain sebagainya.
Dan berbagai macam krisis yang mereka hadapi.
Ini bisa cerita sedikit.
Kalau dari kacamata kesehatan perusahaan itu sendiri.
Ini bagaimana selama 2 tahun ini?
Apa yang bisa kita pelajari?
Kita melihat perubahan yang sangat fundamental.
Ada major shift di dalam perekonomian dunia.
Yang awalnya dimulai oleh COVID.
Kemudian terjadi global shock.
Artinya banyak barang barang itu tidak bisa diproduksi.
Mengakibatkan perubahan yang sangat signifikan.
Nah, kita merasakan perubahan itu di tahun 2020 cukup signifikan.
Apalagi ada lockdown di mana-mana.
Transportasi itu juga terbatas.
Jadi tadinya dua-duanya kan turun.
Produksi juga turun.
Kapal turun karena nggak bisa ke mana-mana. Nah.
Kita pada waktu itu menjaga.
Kita tahu akar permasalahannya ini kan COVID.
Maka first thing we do itu adalah menjaga kesehatan karyawan.
Di Pupuk Kaltim, alhamdulillah fatality rate-nya itu rendah sekali.
Nggak sampai 0,5% lah.
Jadi kecil sekali.
Dan itu pun terjadi di awal-awal ketika Indonesia.
Dunia juga belum memahami.
Tapi kita tangani dengan baik sehingga pabrik itu bisa berjalan terus.
Production tidak.
Jadi itu adalah satu yang sangat penting yang kita jaga.
Kedua, tentu di era yang banyak uncertainty.
Maka kita harus bisa mengelola bisnis kita seefisien mungkin.
Di Pupuk Kaltim ini sekarang biaya untuk memproduksi.
Itu jauh lebih rendah jika dibandingkan masa masa yang sebelumnya.
Dan jauh lebih rendah jika dibandingkan dengan kompetitor.
Karena kita banyak melakukan hal-hal yang meningkatkan produktivitas.
Seperti contohnya di pelabuhan yang tadi kita kunjungi.
Itu kita berhasil meningkatkan throughput.
Throughput itu volume yang bisa kita load tanpa merubah equipment.
Tapi kita merubah cara kerja.
Cara kerja kita perbaiki, sistem kita perbaiki.
Menimbulkan efisiensi yang cukup signifikan.
Sehingga ada saving di situ.
Energy consumption kita juga kita jaga terus di bawah.
Hari ini barangkali jika dibandingkan on a global scale.
Mungkin Pupuk Kaltim dari sisi profitability itu on the top tier lah.
Jadi harga kompetitif ya?
Margin kita juga sangat baik.
Itu tidak hanya berbicara regional.
Jadi itu adalah cara pertama memastikan operasi jalan.
Nah, yang kedua, memanfaatkan peluang.
Memanfaatkan peluang ini ngelihat pasar kan gitu.
Apalagi sekarang krisis energi.
Dengan adanya perang di Ukraina.
Orang justru mencari, wah, ini sumber sumber gas dan energi baru.
Dan juga tentu ya lihat dari tempat-tempat di mana mereka bisa membeli.
Sekarang kalau di Eropa memproduksi amonia.
Tidak hanya harganya mahal.
Belum tentu available karena gasnya kan nggak ada. Kita.
Makanya sekarang kita bisa mengekspor bahkan sampai ke Amerika Selatan.
Yang dulu tidak pernah terbayangkan bisa mengekspor sampai sana.
Karena di sana ada Amerika.
Kemudian ada tentunya dari ada Rusia.
Kemudian ada juga dari Middle East yang bisa jualan ke sana.
Tapi sekarang kita bisa go that far karena mereka tahu reliability dari operasi kita.
Kalau mereka mengirim kapal pasti dapat barang.
Selama ini bagaimana? Jadi bottom line profitability?
Tahun 2021 kemarin.
Kita bukukan 6,1 triliun.
Di second half of 2022 ini kita sudah mencapai 9.
Tahun 2021? Di 2021.
Targetnya of course lebih rendah.
Kita sudah melewati target lah.
Sebelum itu tentu lebih rendah.
Jadi kita bisa naik.
Tidak hanya karena memang pasar naik.
Betul-betul. Jadi betul-betul bisa mengambil peluang.
Tapi pada waktu yang sama.
Nah, ini saya lihat ini tulisan.
Efisiensi itu merupakan kunci ya.
Di saat COVID itu untuk mensupport orang bisa less apa istilahnya.
Touch ya, atau orang semakin interaksinya kurang itu kita ada 16 aplikasi baru.
16 aplikasi.
Lahir hanya selama COVID.
Ya, karena kalau enggak ya bisnis nggak bisa jalan.
Nah, Pak Rahmat, ini kalau saya lihat ini kan kita sangat tergantung bahan bahannya itu kan gas ya.
Ini saya ingin melihat jangka panjang ke depan.
Kita lihat dari 40 45 tahun ini sudah begitu banyak ya achievement prestasinya.
Dan dengan ada seorang Rahmat Pribadi di sini dengan istilahnya energi baru.
Apa yang ingin dibawa dengan kehadiran Pak Rahmat di sini yang berbeda dari sebelumnya?
Climate change dan lain sebagainya.
Kedua, adanya semakin tinggi ketergantungan kita pada teknologi yang serba digital.
Dan ketiga tentu saja tuntutan untuk menjadi bagian dari roda perekonomian.
Indonesia yang sangat vital.
Ini kan proyek strategis ya.
Kita sudah tahu lah di dunia ini sekarang perusahaan kan tidak hanya dituntut lebih profitable dan produktif.
Kalau itu penting.
Ya itu penting harus.
Itu udah take it for granted lah.
Talking about yang basic tadi itu.
Ke depan kita akan melakukan hilirisasi.
Karena hilirisasi itu menambah semakin tinggi nilai tambahnya.
Kalau kita menjual bahan baku saja.
Katakanlah gas dijual di ekspor.
Dibandingkan dengan kita memproduksi amonia di ekspor.
Itu sudah pasti amonia memberikan nilai tambah yang tinggi.
Nah, amonia ini kan sudah kita produksi.
Kita sudah punya satu produk turunan namanya urea.
Dan kita sedang membangun pabrik amonium nitrat.
Nah, hilirisasi produk berbasis gas alam ini akan kita teruskan.
Untuk meningkatkan nilai tambah.
Yang bicara bottom line tadi itu.
Nah, kedua yang environmentally friendly-nya gimana gitu.
Mau nggak mau pasti ada emisi karbon.
Kita lakukan offset-offset seperti kami cerita tadi.
Kemudian hilirisasi yang juga ada konsep circular economy-nya.
Sehingga karbonnya dari semakin turun semakin berkurang.
Tapi yang tersisa tadi kemudian kita offset dengan melakukan beberapa kegiatan.
Nah, untuk yang lebih ke environmental gimana gitu.
Nah, kita nanti juga akan mengembangkan produk produk kimia.
Teknologinya memang sudah ada tapi masih belum mature.
Saya berharap ini dari waktu ke waktu akan menjadi semakin mature.
Nanti membuat amonia itu bisa dilakukan bahan bakunya air.
Itu teknologinya sudah ada.
Dan itu yang kita sebut namanya green ammonia.
Green ammonia itu nanti bahan bakunya dari air kemudian diproses.
Tapi membutuhkan energi yang sangat besar.
Nah, menjadi useless ketika bahan bakunya air.
Energinya itu pakai katakanlah fossil fuel lagi.
Nah, ini kita mesti mengkombinasikan itu.
Di mana ada kecukupan air dan energi yang berbasis renewable resources.
Kita sudah diskusi dengan banyak pihak dalam negeri maupun luar negeri.
Untuk melihat potensi potensi seperti itu.
Jadi hilirisasi dari produk petrokimia berbasis gas alam akan kita teruskan.
Harapannya turun nilai.
Tambahnya makin tinggi.
Kemudian CO2 emisinya juga makin rendah.
Kemudian nanti dalam mungkin 2 dekade.
Karena gini, di Pupuk Kaltim ini kan sudah umur 45 tahun.
Kita sering sebut sekarang kita memasuki fase pertumbuhan 40.
Tahun kedua. Iya, udah middle age, tapi jangan salah, justru sekarang life begins.
ya at empat puluh
Jadi kita akan mulai lagi another 40 year ke depan ya.
Year ke depan itu yang 40 tahun pertama.
Kita fokus pada hilirisasi.
Kemudian melakukan offset karbon.
Pada 10 tahun kedua baru kita akan masuk pada industri kimia yang berbasis renewable resources tadi itu.
Kita harapkan nanti selama 10 tahun ini akan ada advancement dari teknologi.
Sehingga lebih ekonomis, lebih mungkin dilakukan.
Nah, untuk itu bagaimana caranya?
Karena ini kan berarti ya teknologinya juga harus tersedia.
Kalau di dunia lain bagaimana? Apakah ada best practices yang kita bisa contoh?
Dan kedua, ini kan berarti harus ada shifting dari bagaimana kita bekerja.
Kalau dulu ya, kalau kita aja di media dulu analog kita harus paham.
Bagaimana bekerja secara analog.
Tapi dengan dunia digital itu kan berarti harus ada perubahan juga.
Nah, perubahan teknologi ini pasti semua akan terjadi dan pasti akan semakin advance.
Di Pupuk Kaltim.
Kita sudah ditetapkan oleh Kementerian Perindustrian sebagai Industry 4.0 Lighthouse.
Jadi kita sebagai acuan.
Kalau mau belajar mengenai industri 4.0 ya ada di sini.
Di saat COVID itu untuk mensupport orang bisa less, apa istilahnya, less touch ya.
Atau orang semakin interaksinya kurang, itu kita ada 16 aplikasi baru.
Oh, 16 aplikasi.
Hanya selama COVID.
Ya, karena kalau enggak ya bisnis nggak bisa jalan.
Nah, jadi teknologi sangat penting dan di Pupuk Kaltim kami terus mengedepankan inovasi-inovasi yang untuk meningkatkan efisiensi dari produksi.
Atau banyak hal.
Ini bahan bakunya kan gas ya.
Gas itu ada.
Bagaimana pemetaan selama ini kan diambil dari daerah sini.
Di sini ada satu lagi ya, Muara Badak ya.
Bagaimana potensi untuk supply gas ini berapa tahun lagi dan kira-kira apa yang akan terjadi setelah?
Jadi kalau adanya di situ jumlahnya segitu.
Pertanyaannya setelah itu mau ke mana kan gitu.
Nah, tentu kita melakukan banyak antisipasi antisipasi.
Tapi kapan kira kira habisnya yang stok yang ada di sini?
Yang selama ini.
Kalau dari kontrak kita yang di ini dengan pemerintah itu sampai 2025.
Kita masih dijamin ada ini supply-nya.
Penemuan gas.

Dan rasanya kalau lihat dari gas balance berakhir 2028 pun kita juga masih.
Kita masih ada juga.
Saya rasa masih ada gas yang bisa kita lakukan.
Makanya kita harus melakukan antisipasi antisipasi.
Bagaimana bisa mendapatkan sumber sumber baru gas di luar dari yang ada.
Nah, macam-macam yang sedang kita.
Kita sedang berdiskusi bagaimana kalau melakukan regasifikasi LNG.
Kan LNG ada di Papua Barat.
Misalnya bisa dikirim ke sini.
Kemudian diregasifikasi, diproses.
oke jadi setelah dua ribu dua puluh delapan
2028, mereka kan kontrak habis.
Tapi pasti di renew sampai berapa tahun lagi, Pak Rahmat?
Dan kira-kira rencana untuk gasifikasi dari tempat-tempat lain.
Itu kan kita masih belum tahu ya.
Kapan gas itu akan habis?
Jadi kita nggak bisa juga betting on satu solusi saja kan.
Solusi yang berikutnya itu kita juga akan mengembangkan.
Fasilitas produksi di daerah daerah yang kaya cadangan gas.
Jadi kita akan mengembangkan ke Papua Barat.
Itu salah satu yang.
Apa, untuk.
Kalau dengan segala macam persiapan.
Tetap tidak bisa maksimal.
Maka kita punya pengembangan ke depan.
Di daerah yang gasnya cukup melimpah.
Kalau melakukan ekspansi berarti fokus bukan lagi.
Utamanya itu di sini.
Seperti apa nanti?
Tahun lagi di sini ini masih berjalan terus?
Saya rasa di sini akan terus dengan program hilirisasinya.
Hilirisasinya akan tetap di sini.
Desainnya akan tetap di sini.
Tapi mungkin pengembangan pabrik pabrik amonia tidak akan ada lagi di apa.
Kita nggak akan di sini karena melihat dari supply gasnya.
Kita akan bangun di tempat tempat lain.
Nah, hilirisasi di sini tentu tidak akan.
Karena kan ini sudah.
Ya memang, dan ini sangat dampaknya juga terhadap daerah ini kan sangat besar ya.
Dan kita kan kalau investasi juga tidak ingin pada ujungnya kemudian kita scrap kan.
Kita pasti harus bisa melakukan repurposing.
Kita melakukan kalau tidak bisa dipertahankan untuk produksi itu, coba produksi yang lain.
Itulah menurut saya hilirisasi adalah salah satu cara kalau tadi bicara biayanya gimana kalau narik dari luar.
Nah, itu harus kita kompensasi karena kalau hilir ini kan nilai tambah makin tinggi.
Sehingga profit juga makin tinggi.
Jadi sepanjang ada pasokan gas, meskipun mungkin ada biaya transport.
Tapi masih bisa dikompensasi karena struktur industri yang ada di Bontang nantinya akan berubah.
Tidak hanya kalau ini kan istilahnya upstream chemical gitu, amonia, urea, nanti akan turun terus.
Nanti mungkin ada dari segi jasanya ada di sini dan yang lain sebagainya.
Industri itu bukan.
Koleksi dari mesin dan bangunan.
Industri itu adalah sebuah budaya.
Sebuah peradaban yang di dalamnya itu ada manusia dan ada inovasinya.
Sehingga antara budaya dengan industri itu tidak bisa dipisahkan.
jadi ini harus dikompensasi
Yang saya lihat ini kan BUMN, jadi masih ada public service obligation ya.
Nah, ini bagaimana?
Walaupun profit kan terus ada targetnya dan melampaui target.
Tapi pada waktu yang sama masih harus melakukan misalnya subsidi kan yang tadi yang disebut.
Ini bagaimana menjaga kesehatan perusahaan ini tapi dengan tetap menjalankan fungsi.
Nah, memang tadi yang Publiknya.
pertama harus untung
Cerita, pertama harus untung.
Supaya kita bisa menjalankan tugas kita.
Nah, tugas kita salah satunya adalah memastikan kecukupan pupuk untuk dalam negeri.
Baik itu subsidi maupun yang non subsidi.
Yang subsidi memang bukan produk di mana kita mencari keuntungan.
Jadi cuma itu juga bukan yang merugikan.
Artinya win-win lah.
Kita.
Bisa membantu masyarakat di sini untuk bisa lebih baik.
Membantu pemerintah untuk bisa mencapai sasaran sasaran pembangunannya.
Karena di negara yang ekonominya stabil tentu memudahkan kita untuk beroperasi.
Jadi kita mesti look into bigger picture gitu ya.
Dan kita sekarang cukup cukup.
Senang dengan.
Tapi tidak terlalu membebankan bottom line.
Karena pemerintah ini kan juga tidak membiarkan BUMN nya itu berdarah darah.
Artinya di sisi lain kita juga disupport.
Contohnya dari sisi gas, kita disupport.
Harga masih tetap dipatok.
Ya, dipatok kan.
Jadi itu bentuk support pemerintah.
Di sisi yang lain kita membantu pemerintah.

Jadi it's a fair inilah, fair game menurut saya.
Sebenarnya idealnya demikian.
BUMN itu memang mau tidak mau harus bukan saja profit tapi dikelola dengan profesional.
Jadi kalau memang pemerintah berbisnis harus jadi role model sebagai bisnis.
Justru jangan merugi kan.
Ini yang saya lihat salah satu contoh keberhasilan.
Dan backgroundnya Pak Rahmat kan sebenarnya swasta juga kan ya.
Ini kalau kita lihat hubungan antara produk dan siapa yang mendapatkan benefit dari produk itu kan petani kan.
Di Indonesia ini salah satu input yang cukup mahal itu kan bagi petani itu fertilizernya atau pupuknya.
Nah, selama ini mungkin bagaimana supaya memastikan bahwa ya, petani itu juga kesejahteraannya kan meningkat.
Pemahaman terhadap penggunaan pupuk itu sendiri.
Dan juga mendorong supaya produktivitas itu meningkat.
Jadi ada ininya lah.
Benefit yang berlapis-lapis dengan produk yang di.
Jadi kita memang mempunyai program.
Program ini membangun ekosistem pertanian mandiri.
Mengajari petani supaya tidak bergantung pada pupuk subsidi.
Tetapi tidak membebani petani.
Jadi petaninya juga bisa lebih sejahtera.
Caranya bagaimana? Dengan meningkatkan produktivitas.
Nah, program ini awalnya kita inisiasi di Pupuk Kaltim.
Kita beri nama Agro Solution.
Sekarang sudah alhamdulillah nih diadopsi oleh Kementerian BUMN menjadi program Makmur.
Program Makmur ini adalah program yang membangun ekosistem yang saya cerita tadi.
Ekosistem pertanian mandiri.
Yang membuat petaninya lebih sejahtera.
Caranya adalah dengan memberikan akses kepada pasar.
Dengan kita mengajak off taker.
Memberikan akses pada teknologi.
Teknologi itu, teknologi pertanian mulai dari agro inputnya.
Seperti pupuknya, cara mupuknya.
Jadi kita sediakan pendampingan oleh agronom.
Yang ketiga, kita memberikan akses finansial.
Kita karena ada Pupuk Kaltim di situ sebagai kolaboratornya.
Yang membimbing mereka.
Produktivitasnya bisa dijaga.
Maka bank pun mau masuk.
Jadi ekosistem ini sudah berapa lama sekarang?
Sudah kita jalankan.
Sekarang sudah lebih dari 50 ribu hektare yang di dalam binaan kita.
Ini berjalan mulai dari tahun
Dan berapa jumlah petani yang?
Jumlah petani yang terlibat sudah sekitar 20 ribu petani.
Jadi ini memang kalau dilihat angkanya barangkali masih kecil.
Ya karena masih baru.
Iya, masih baru.
Jadi menurut saya ini adalah konsep yang kita harapkan bisa direplikasi.
Karena kita juga mesti sadar keterbatasan kelonggaran fiskal pemerintah.
Dari waktu ke waktu kan bisa berubah.
Kita nggak ingin petani kemudian terdampak.
Nah, kita keluarkan solusi yang tidak membebani pemerintah.
Tidak membebani petani.
Justru meningkatkan produktivitasnya.
Jadi cukup signifikan.
Dan ini nanti ke depan akan lebih banyak lagi kan jumlah petani yang Ini program. Kita akan terus
Nasional, Pak Rahmat.
Nasional, program nasional.
Biaya pupuk non subsidi lebih mahal daripada yang subsidi.
Tetapi dengan peningkatan produktivitas yang sebesar itu bottom line-nya petani lebih bagus.
Sebenarnya secara logika itu kan kenapa tanaman itu kan perlu dipupuk supaya hasilnya semakin lama semakin berlimpah.
Jadi kalau pakai pupuk subsidi kan memupuk sejumlah pupuk subsidi yang disediakan oleh pemerintah.
Kalau program kita yang non subsidi memupuk sesuai dengan kebutuhan pupuk yang dibutuhkan oleh tanaman.
Yang dibutuhkan tanaman ini tidak seluruhnya bisa dicukupi oleh pupuk subsidi kan.
Pak Rahmat, ini karena waktu kita sudah hampir.
Saya tertarik dengan leadership.
Apalagi sebagai seorang direktur utama yang masih baru tentu saja punya ingin menciptakan budaya yang agak berbeda.
Dan ini apa apa saja yang dari segi budaya yang mau tidak mau ya harus tetap efisien, profesional.
Yang dibawa yang berbeda dari yang sebelumnya dan mungkin tidak terlalu banyak kaitannya juga dengan hal hal yang teknis.
Tapi lebih ke human touch atau team building atau yang kalau tidak salah ada.
Seni, jiwa seni juga.
Yang mungkin bisa cerita sedikit.
Karena begini, buat saya industri itu bukan koleksi dari mesin dan bangunan.
Industri itu adalah sebuah budaya.
Sebuah peradaban yang di dalamnya itu ada manusia dan ada inovasinya.
Sehingga antara budaya dengan industri itu tidak bisa dipisahkan.
Tadi betul disampaikan.
Nah, kita di sini.
Punya galeri lukisan.
Di sini kemudian beberapa waktu yang lalu juga mengundang beberapa pelukis-pelukis ternama, seniman-seniman ternama ke Bontang.
Untuk bisa me-humanize industri.
Kalau kita lihat ini dari kaku dan dari metal tiba-tiba ada sentuhan yang.
Kita harus sadar itu.
Industri hanya dipandang sebagai koleksi atau sekumpulan dari alat peralatan dan bangunan.
Maka itu menjadi tidak manusiawi.
Tapi ini ide dari mana?
Ide dari Pak Rahmat sendiri atau memang tertarik dengan seni?
Memang part of apa yang saya percaya dalam hidup.
Karena kalau lupa kemanusiaannya.
Lupa bahwa keberadaan kita itu harus memberikan manfaat dan berkah bagi masyarakat sekitar.
Maka esensi dari keberadaan itu akan hilang.
Demikian juga industri ini.
Dan ini bagaimana feedbacknya? Disambut dengan baik oleh para karyawan?
Sangat baik ya.
Dan karyawan di sini saya harus akui BUMN, saya dari swasta masuk ke BUMN.
SDM-nya luar biasa gitu ya.
Tapi pasti ada culture shock juga dengan awal-awal masuk dari apalagi biasanya.
Saya diuntungkan karena di Pupuk Kaltim itu satu SDM-nya hebat-hebat.
Jadi they are open for new ideas gitu.
Dan hungry for knowledge. Ya, betul. Jadi itu.
Sebenarnya tinggal buka kanal-kanal, mereka akan lari dengan lebih cepat dari apa yang kita bayangkan.
Next 5 years seperti apa nanti?
Do you have a strategy? Apa wish list masih?
Saya membayangkan Pupuk Kaltim dalam 5 tahun ke depan ini akan masuk dalam top 3.
Produsen pupuk urea di Asia Pasifik.
Dan within 10 year kita harapkan Pupuk Kaltim sudah bisa mengurangi karbonnya sepertiga.
Dan size dari asetnya pun sudah bisa double dari yang sekarang.
Sekarang berapa asetnya?
Sekarang kita asetnya hampir 30 triliun.
Terbesar di Asia Tenggara ini sebuah prestasi sendiri kalau kita lihat ya.
Jadi kita harapkan seperti itu.
In 5 to 10 years kita akan menjadi kebanggaan Indonesia karena di Kota Bontang.
Di sebelah utara Kalimantan Timur.
Ada satu pabrik yang menjadi terbesar, terhebat, terbaik di Asia Pasifik.
Itu harapan kami.
Dan kita juga doakan kalau bisa jangan 2060 tapi 2050 sudah zero emission.
Kita harapkan begitu, mudah mudahan kita sama sama berupaya.
Rama, terima kasih banyak atas insightnya.
Banyak sekali kita belajar dan tentu saja kita ikut bangga.
Karena ini merupakan ya bukan saja proyek strategis nasional.
Tapi sangat berguna.
Bukan saja bagi Indonesia tapi bagi seluruh dunia.
Karena ini tanpa adanya pupuk juga pangan juga akan menjadi masalah.
Dan kita sekarang dihadapi oleh berbagai macam krisis.
Senang kalau kita mengetahui Indonesia bisa menjadi.
Menjadi bagian dari yang memberikan solusi ya kepada sesuatu yang sedang dibutuhkan.
Terima kasih. Terima kasih, Mbak.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini dari Bontang, Kalimantan Timur.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan di YouTube.
Sampai jumpa, stay safe, take care, bye bye.